Dan saya juga bisa memikirkan cara supaya Amira nggak bertemu dengan Ihsan.
Karena kalau Amira tahu itu adalah ayahnya, Amira pasti akan tambah gak mau lagi tinggal di rumah saya.
Maafkan saya, Amira. Bukannya saya mengajak kamu kembali bersama orang tua kamu.
Tapi saya takut laki-laki pincang itu akan mencelakai kamu lagi.
Dan saya nggak tahu kenapa, kalau rasanya saya semakin berat berpisah sama kamu.
Enaknya kita tunggu di mana ya?
Yuk, ke sana aja yuk.
Alhamdulillah ya, nyampe juga Jakarta.
Utari, aku udah gak sabar pengen ketemu Amira.
Bilang udah sembuh kan? Sekarang kita langsung
Ceritanya panjang, Wisnu.
Tapi sekarang alhamdulillah.
Utari sudah mau memaafkan aku.
Sudah menerima aku lagi.
Sekarang Amira mana?
Karena dia belum tahu kalau aku ini adalah ayahnya.
Amira sudah tidur ya?
Pasti dia nggak marah kalau aku bangunin.
Nggak ada. Wisnu.
Ke mana?
Dia tinggal di rumah Prabu Wijaya.
Setelah keluar dari rumah sakit.
Amira nggak tinggal lagi di sini.
Dia tinggal di rumah Prabu Wijaya.
Saya terpaksa melakukan hal itu.
Karena saya tidak punya uang.
Mas kan tahu.
Biaya rumah sakit itu mahal sekali.
Dan satu-satunya orang yang bisa membiayai itu adalah Prabu Wijaya.
Tapi dia mengajukan satu syarat.
Kalau Amira keluar dari rumah sakit.
Harus tinggal di rumah Prabu Wijaya.
Bisa-bisanya kamu serahin putri kita ini sama Prabu Wijaya.
Orang itu udah mencelakai aku.
Apa sih maksud kamu? Hah?
Kamu dendam sama Amira?
Kamu nyangka?
Aku itu lebih menyayangi Amira daripada kamu. Iya.
Seperti kamu dendam sama aku.
Bahwa ayahnya sudah meninggal, padahal kamu
Kau.
Itu masih hidup. Mas.
Saya terpaksa melakukan hal itu, Mas.
Karena kalau saya tidak melakukannya,
Saya bisa menganggap diri saya sudah membunuh anak saya sendiri, Mas.
Mas jadi saya.
Apa yang akan Mas lakukan?
Mas pengen Amira itu meninggal.
Sekarang kita bisa melihat Amira, Mas.
Walaupun di rumah Prabu Wijaya.
tapi kita bisa melihatnya
kalau dia itu menangis
kalau dia tertawa

sekarang aku akan memulau
Diam! Diam! Kenapa